Tuti sudah semakin lancar ngajinya.
Kan aku udah bilang Pak Ustadz.
Kalau di rumah itu.
Aku selalu rajin ngulang yang diajarin sama Pak Ustadz.
Ini menantu yang saya cari-cari.
Yang bener itu yang mana, Kang?
Saya juga nggak tahu, Sob.
Makin dipikirin teh makin bingung.
Mendingan gak usah dipikirin.
Saya mah jalanin aja yang menurut saya benar.
Hari Kamis jual belinya jadi, Kos.
Kamu siapkan saja surat suratnya, ya.
Apa perlu tanda jadi?
Nanti pelangnya biar saya copot.
Soalnya biar nggak ada yang nawar.
Kang Sobri nggak jadi.
Syarat syaratnya apa, Pak?
Dan ijazah pendidikan terakhir.
Gak kayak biasanya.
Saya pamit dulu ya.
Terima kasih ya, Pak.
Saya pamit juga ya.
Mau nyiapin bekal.
Kasihan Tatang ya, Jang. Dia pasti stres mikirin Encum.
Benar, Sep. Untung istri kita mah kerjanya nggak jauh ya.
Istri kamu cuma di Malaysia. Saya istrinya kerja di Jakarta.
Kalau istri kita jauh dan ada kejadian kayak gini, kita nggak bisa tidur, takut kenapa-napa.
Punya gaji besar, tapi selalu khawatir. Percuma juga ya.
Jangankan yang jauh, Jang. Saya aja yang di Malaysia, kalau di sana ada apa-apa.
Gak enak makan, gak enak tidur. Gak pulang, takut kenapa-kenapa.
Pulang takut nggak bisa balik.
Iya ya, Sep. Ya, sakit ya. Ya, taruh Gitu. Eh,
Pak, nanti diusahakan kalau misalnya mandi.
jangan sampai malam
jangan sampai kemasukan air ya kupingnya
Terus juga habis mandi ditiup-tiup kupingnya boleh, tapi jangan terlalu keras.
Ini saya kasih obat tetes untuk kupingnya, nanti boleh minta ke suster di depan, Pak.
Tuti sudah semakin lancar ngajinya.
Kan aku udah bilang Pak Ustadz kalau di rumah itu.
Aku selalu rajin ngulang yang diajarin sama Pak Ustadz.
Karena kata Pak Ustadz, rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya.
Ini menantu yang saya cari-cari.
Tapi Pak Ustadz, kayaknya si Aa Sobri tuh bener-bener gak suka deh sama aku.
Aku kan jadi gak enak kalau deket deketin Aa Sobri.
Kesannya tuh aku jadi kayak murahan gitu, Pak Ustadz.
Padahal kan aku cuma pengen pergi ke Korea.
Kalau kamu sudah jadian sama Sobri.
Kamu tak bisa langsung pergi ke Korea.
Tapi masalahnya Pak Ustadz.
Aku tetep gak diizinin sama Mams.
Kalau kamu sudah nikah.
Pertanggungjawaban kamu sama suami.
Kamu tak boleh menyerah.
Tapi yaudah deh kalau gitu.
Aku terserah aja sama Aa Sobri.
Kalau Aa Sobinya serius, akunya mau.
Ada bokeknya ya. Uang.
Sebentar ya.
Tang, sini makan, saya traktir.
Sombong amat, mau ditraktir nggak mau.
Enak enakan makan di luar.
Mestinya kamu atau.
Yang ngejagainnya.
Idan teh lapar, Pak.
Makan di warung.
Makan di restoran.
Duit.
makan di restoran
Neneng di luar banting tulang.
Kamu nggak mikir.
Mestinya teh kamu lebih berhemat.
Kerja ke luar negeri bukan karena kaya.
Duit suami, duit istri juga.
Gitu hukumnya rumah tangga.
itu hukumnya rumah tangga
Bapak teh sedih ngelihat kamu.
Aku.
Sedih kenapa, Pak?
Sedih karena kelakuan kamu.
Bapak ikut campur. Ah.
Sapu-sapu aja belum. Tapi kenapa kaki teh udah pegel ya?
Mau beli susu segernya nggak? Ini teh enak, ada rasa coklat, vanila, sama stroberi. Harganya.
Berapa, Cek? Kalau yang kecil satunya 5.000. Oh, enggak.
Satu aja, Cak. Boleh, mau rasa apa? Strawberry. Ini.
Sugar. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ini ada keripik talas buat emak.
Dari mana ini keripik talesnya? Dari Bogor, Mak. Kemarin teh saya dari Bogor.
Oh ya, lain kali nggak usah bawa apa-apa.
Nak Uci datang ke sini juga mak udah senang.
Udah, yuk bantuin ini.
Uci tinggal sebentar ya. Iya, Mak.